Selamat malam, atas alasan menjaga kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia,
Pemerintah kini telah memiliki landasan untuk melakukan penghukuman terhadap organisasi kemasyarakatan.
Tanpa perlu melalui proses hukum di lembaga hukum.
Itulah Undang-Undang Ormas yang telah disetujui oleh Dewan Perwakilan Rakyat.
Namun baru saja disahkan menjadi undang-undang.
Pemerintah serta sejumlah partai yang mendukung mengeluarkan wacana revisi.
Perdebatan substansi tampak lebih kentara justru setelah menjadi undang-undang.
Ada apa ini?
Benarkah jika tidak direvisi, Undang-Undang Ormas ini akan menjadi ancaman bagi kehidupan berdemokrasi?
Anda menyaksikan AFD Now.
Secara tegas untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Perpu ini telah melanggar hak demokratis, hak kritis.
Kebebasan berserikat dan berkumpul, berbicara, memberikan pendapat juga harus menghargai pendapat orang lain.
Pemerintah mau melakukan revisi kan berarti pemerintah tahu bahwa dia salah.
kalau ada yang keluar dari pancasila dari undang undang nekasar empat puluh lima dari nkri dari kebimedaan kita
Adalah Partai Demokrat. Di sisi lain, pihak yang merasa
Undang-undang yang dinilai berpotensi melahirkan tirani ini.
Sudah juga mulai diajukan.
Mengajukan uji materi ke Mahkamah.
nomor tujuh belas tahun dua ribu tiga belas tentang organisasi kemasyarakatan dapat disahkan menjadi undang undang
Catatan. Apa yang salah dari undang-undang yang disahkan di zamannya Pak SBY?
Itu kan juga undang-undang yang alot dan ketika itu disahkan.
Justru tidak salah.
Pak SBY waktu itu mengesahkan Undang Undang Nomor 17 tahun 2013.
Itu dengan berbagai pertimbangan.
Dan waktu itu andai kata ini satu perbedaan yang sangat krusial dengan yang sekarang.
Kalau mau membubarkan sebuah organisasi, waktu itu hukumnya dulu.
Begitu hukumnya sudah, baru dibubarkan.
Kalau yang sekarang yang salah adalah dibubarkan dulu baru hukumnya.
Maka kemarin kami berhitung.
Kami sangat menghormati posisi Partai Gerindra dan dua partai yang lain yang menyatakan menolak.
Itu hak dari partai yang bersangkutan.
Tetapi kami punya cara, kalau begitu caranya kita tidak mungkin lagi untuk melakukan perubahan di dalam undang undang yang disahkan.
Apa yang mau diubah sih sebenarnya?
Ada beberapa empat poin yang sangat krusial ya.
Termasuk tadi itu mekanisme pengubaran partai.
Kemudian bagaimana kalau sebuah partai itu.
Organisasi massa itu.
Terjadi satu kesalahan.
Tidak semuanya kemudian disalahkan.
Kemudian siapa yang berhak menjudge sebuah organisasi massa itu melanggar atau tidak.
Kalau di sini di dalam Perpu ini kan seorang menteri dalam negeri.
Atau menteri dalam negeri dan menkum itu kan orang yang berasal dari partai.
Itu yang bermasalah.
Dan kemudian yang keempat adalah bagaimana hukumnya.
Apakah layak seseorang itu diadili sampai dengan seumur hidup?
Sebagai kapasitas sebagai wakil ketua DPR.
Tapi saya lebih menempatkan posisi Mas Fadli di Gerindra ya.
Koreksi saya jika saya salah, Demokrat awalnya menolak deh Perpu.
Saya kira sejak awal kalau tidak salah menerima dengan catatan.
Menerima dengan catatan.
Saya waktu memimpin sidang ya.
Dan waktu di dalam proses lobby itu kurang lebih ada tiga partai yang menerima.
Apa adanya seperti itu.
Atau empat yang menerima.
Tiga yang dengan catatan dan tiga yang menolak.
Karena memang.
Undang-undang dasar kita dan undang-undang kita juga hanya memberikan ini hanya menerima dan menolak.
Sehingga catatan-catatan itu sebetulnya.
Menjadi sesuatu yang dicatat saja.
Tapi tidak mempengaruhi proses pengambilan keputusan.
Nah, jadi kalau kami di Gerindra.
Tentu saja sejak awal menolak.
Sebab musabab dan kenapa Perpu ini lahir sudah menjadi masalah.
Yaitu tidak ada kegentingan yang memaksa.
Perpunya sendiri kacau.
Kekacauan itu menurut saya sekarang dikonfirmasi.
Bahwa pemerintah sendiri mau melakukan.
Itu menurut saya konfirmasi terhadap kekacauan dari Perpu itu.
Nah, dengan undang-undang yang ada sekarang itu sebetulnya juga ada penafsiran tunggal nanti terhadap.
Pancasila atau penafsiran sepihak gitu.
Nah, apalagi kemudian kalau menterinya sebagai penafsir itu dari partai politik.
Nah, itu bisa menyebabkan terjadinya conflict of interest.
Dalam hal ini misalnya kalau yang terkait yang kritis atau lawan lawan politik dan sebagainya.
Menurut saya di sini terjadi kemunduran demokrasi dan kita menuju kepada satu sistem yang otoritarian.
Ini yang terjadi menurut saya dengan.
Oleh karena itu memang harus direvisi.
Tentu revisi ini harus mengembalikan fungsi pengayoman.
Negara itu harus mengayomi ormas.
Saya ke Pak Maruarar.
Ini mengindikasikan pemerintah tengah menajamkan kukunya, menajamkan taringnya untuk memberikan efek ketakutan pada masyarakat.
Saya kira inilah pandangan yang khas dari awal sudah demikian berkembang kan.
Pertama, paradigma yang dipakai di Undang-Undang Ormas lama, yang tadi sudah dikatakan due process of law.
Saya kira kita harus kembali melihat bahwa rule of law dengan Rechtsstaat berbeda dia dalam sejarah maupun apa yang disebutkan paradigmanya.
Kalau dia di rule of law itu adalah tekanannya itu negara hukumnya adalah equality before the law.
Itu menyatakan tidak akan ada peradilan tun di sistem itu.
Tapi kita Rechtsstaat itu ada peradilan tun.
Yang menyebabkan bahwa dalam bertindak sebagai satu negara dia berhak mengambil tindakan dulu karena dia yang memberi izin.
Itu yang disebutkan contrarius actus itu.
Siapa yang memberi izin, dia berhak dulu untuk mencabut dulu.
Karena kalau kita membiarkan dulu proses yang dikatakan ini, apalagi kalau misalnya menyangkut suatu landasan bernegara seperti Pancasila, wah sudah ganti dulu.
oleh karena itu itu mungkin dari cara yang dikatakan itu berarti kita harus mencabut dulu
Mungkin dari cara melihat ini yang berbeda kan.
Tetapi intinya bahwa negara itu kalau mau membubarkan seperti yang dikatakan Mas Roy tadi, itu kebalik.
Negara itu tidak boleh sebagai pemegang kedaulatan memohon kepada pengadilan untuk dibubarkan satu ormas. Logikanya.
Logikanya tidak bisa.
Ini kan yang diomongkan oleh Pak Maulana seperti kita ini mau bikin negara.
Seperti kita ini ada ruang kosong.
Ini kan ahistoris pandangan ini.
Pandangan kita ini sudah ada undang-undang ini melalui satu proses yang panjang.
Dan itu pun kalau kita lihat ormas-ormas itu sudah mendaftar.
Ormas itu sudah diseleksi.
Sudah mendapat pengakuan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Mereka berazas Pancasila mendapat.
Kemudian begitu juga dari Kementerian Dalam Negeri namanya surat keterangan terdaftar.
Jadi kita nih bukan mau bikin negara baru.
Kemudian seperti di ruang kosong.
Ini pandangan seolah-olah kita ini baru bikin negara, yuk kita bikin gimana aturan mainnya.
Saya kira kalau di tengah perjalanan Anda kan harus mengakui juga kan.
Masa kita tidak mengakui ada yang mau mengganti landasan?
Ada, Pak. Itu tidak bisa dibuktikan.
Kita sudah.
Tidak bisa dibuktikan.
Ini kan karena bias, Bapak ini bias.
Tidak bias saya.
Harus dibuktikan di pengadilan.
Itu pembuktiannya nanti sesudah dinyatakan melalui data-data yang ada, dia mengambil tindakan mencabut.
itu sudah seperti undang undang subversif dulu
Oh tidak, inilah yang keliru.
Jadi pasalnya itu karet.
Due process of law barangkali supaya jangan keliru, itu adalah menyangkut apa yang disebutkan perambasan liberty, property, dan satu lagi life.
Itu adalah due process di bidang hukum pidana, acara pidana.
Tetapi di dalam tun dia mengambil dulu itu contrarius actus, diputuskan dulu dia, kemudian nanti dia akan diproses.
itu tidak bisa dibuktikan
itu sudah yang disebutkan
ini teori pak
Itu sudah terjadi.
Bapak ini bicara seolah-olah kita ini baru.
Ini sudah ada suatu proses yang sudah lama.
Saya sih tidak tertarik ke pertengkaran begini.
Kita boleh bicara tentang bagaimana.
Seolah-olah ini di ruang kosong dan tidak ada sejarah. Tidak.
Tidak bisa kita bawa ke sana meskipun dia tidak. Bisa,
Anda dengan sistem yang ada sekarang tentu Anda kalau memerintah. Bapak ini ahli historis. Kan begitu juga. Ahli Saya kira
Al Histon.
Mas Roy, kenapa Demokrat kemudian iya tapi pakai revisi ini kan kayaknya main di dua kaki.
orang melihatnya ini main di dua kaki
Benar apa seperti kata Pak Fadli Zon?
Kami sejak awal tidak bergeser satu mili pun.
Tapi kami juga menghitung.
Kami sekali lagi sangat mengapresiasi, sangat menghormati sikap politik yang diambil teman-teman.
Teman-teman yang menolak. Gerindra dan kawan.
Iya, karena kemudian setelah kita hitung mana yang menolak, mana yang kemudian menerima.
Betul bahwa di paripurna itu hanya ada dua opsi.
Tapi kalau itu yang terjadi, langsung kalah kita.
Apalagi sistem penghitungannya tidak penghitungan dengan fisik, tapi diperhitungkan dengan satu anggota yang datang berapa dan lain sebagainya.
Jadi kami mengambil langkah.
Dan apalagi dalam forum lobby yang tadi dibicarakan, ada dua wakil dari pemerintah di situ, yaitu Menteri Dalam Negeri Pak Cahyo Kumolo dan juga Menteri Kominfo.
Tapi akhirnya mereka setuju.
Mereka menyatakan persetujuannya untuk
Tadi yang dikatakan tadi.
Itu yang kita pegang.
Itu yang kita pegang bahwa pemerintah setuju dan kami sudah tidak hanya kami teori saja.
Kami kemarin sudah merampungkan 3 hari yang lalu kami bahas secara internal.
Kemudian kami daftarkan juga.
Jadi sejak awal Demokrat melihat bahwa ini Perpu ada masalah.
Bermasalah. Tapi kalau misalnya ditolak saja, begitu saja kita nggak ada hitung-hitungannya pasti kalah.
Pasti kalah dan kita nggak ada ruang untuk mengkoreksi, untuk merevisi.
Dan kemudian udah lewat begitu saja.
Nah, nggak apa-apa.
Kita saling jalan.
Teman-teman Gerindra dan dua partai yang lainnya menolak, PKS dan satunya PAN itu menolak dengan keras.
Kami dengan dua yang lain kemudian menerima dengan catatan.
Biarkan dua proses ini berjalan jalan.
Tidak hanya main dua kaki.
Kami main banyak kaki.
10 kaki mungkin.
Jadi tidak apa-apa.
Ini adalah satu mekanisme dan itu sudah kita lakukan.
Naskah akademiknya sudah selesai.
Kembali ke pertanyaan awal.
Pertanyaan yang menjadi top of mind orang ini.
Yang khawatir dengan munculnya perpu dan kemudian diundangkan.
Dari sisi akademik, Pak Maruarar melihat apakah ini punya potensi untuk menjadi
Apa namanya, menjadi alat negara untuk melegalkan tindakan represi.
Saya kira sesudah reformasi dan perubahan konstitusi dan lembaga-lembaga yang ada tidak ada lagi itu.
Kecuali kalau di dalam zaman Pak Harto.
Di mana tidak ada instrumen dan mekanisme untuk menguji.
Itu bisa terjadi.
Tapi kalau sekarang dengan seluruh mekanisme yang ada, sistem kontrol yang ada.
Saya kira tidak ada itu.
Itu hanya dibesar-besarkan.
Sebagai suatu upaya untuk menyatakan bahwa pemerintah arahnya ke sana.
Percayalah Anda, di mana lagi ada.
Kalau misalnya tidak setuju undang-undang itu seperti itu.
Bisa dibawa ke MK.
Jadi kalau melihat seperti ini.
Kalau juga sudah ada merupakan keputusan pemerintah dalam bentuk keputusan tun itu kan bisa dibawa di peradilan tun.
Semua ada alat kontrol itu secara juridis.
Tapi orang bilang katanya tun itu akan mengadilkan prosedurnya.
Substansinya tidak diadili.
Oh, saya kira tidak.
Dia kan kalau memang dia melihat tidak ada alasan.
Menurut peraturan perundang-undangan yang ada.
Dia akan membatalkan keputusan yang mencabut itu.
Dan kemudian memerintahkan pembuat keputusan untuk membuat keputusan baru.
Persoalan kita adalah menurut saya.
Undang-undang dasar kita sudah jelas-jelas sekali gitu.
Memberikan kebebasan berserikat dan berkumpul.
Dan ini adalah bagian dari hak asasi manusia.
Untuk berserikat dan berkumpul.
Dan undang-undang itu tidak melarang berserikat dan berkumpul kan?
Tetapi proses tadi itu.
Kita ini sudah panjang.
Sejarah bangsa ini kan bukan dimulai baru kemarin ini.
Ini sudah panjang gitu.
Termasuk Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013 itu juga mengalami voting juga ketika itu.
Pro dan kontra juga.
Ada beberapa ormas juga menolak.
Seingat saya Muhammadiyah termasuk yang menolak itu.
ketika itu undang undang nomor tujuh belas tahun dua ribu tujuh belas
Jadi ini sebuah proses yang panjang.
Terus tiba-tiba dihentikan demikian begitu saja.
Dengan satu penafsiran.
Ee.
Dan tidak ada kegentingan yang memaksa.
Tidak ada tuh kelihatan ada yang mau mendirikan apa paham.
Nah, kemudian kalau kita melihat di dalam penjelasan.
Apa yang dilakukan HTI itu Gerindra tidak melihat.
Sudah lama HTI itu di Inggris ada.
Saya bicara dengan
Beberapa negara dilarang kan?
Ada yang melarang, ada yang tidak melarang.
Di Inggris tidak dilarang.
Karena dia mengikuti aturan hukum.
Justru bisa gampang untuk dipantau, dilihat dan sebagainya.
Kalau dilarang ya bagaimana?
Itu bisa.
Itu salah satu sebetulnya dari sisi bagaimana negara itu melihat.
Di Inggris, negara yang seperti itu tidak dilarang.
Lalu kemudian kalau kita melihat paham lain.
Kalau dulu kan penafsirannya jelas.
Bahwa yang dimaksud dengan ormas itu paham yang jelas itu adalah komunisme, marxisme, leninisme.
Sekarang ada paham lain.
Yang bertentangan dengan Pancasila.
Paham lain ini kan jelas nih arahnya kepada ormas-ormas yang mungkin berhaluan Islam.

Itu diterjemahkan.
itu diterjemahkan langsung
Ini kita bicara substansi.
Berarti kan ada semacam satu stereotyping sekarang ini terhadap ormas-ormas Islam tertentu.
Yang dianggap dan sudah ada korbannya, jelas.
Hizbut Tahrir itu adalah ormas Islam.
Tapi Hizbut Tahrir dibubarkan bukan karena berhaluan Islam, tapi mau mendirikan khilafah yang bertentangan dengan Pancasila.
Retorik ya.
Segala macam orang mau menjalankan.
Tapi dia sudah mendapatkan satu keputusan badan hukum dari Kumham.
Sudah terdaftar di Kemendagri.
Sudah loh, bukan mau.
Sudah terdaftar dua-duanya, baik di Kumham.
Sudah legal dong.
Jadi mereka juga selama ini tidak melakukan upaya-upaya, apalagi misalnya gerakan bersenjata atau apa, tidak ada.
Bagaimana mengadili ide?
Khilafah itu ada di dalam Al-Quran.
Bagaimana menafsirkan khilafah saja.
Ada yang menafsirkannya secara fisik.
Ada yang menafsirkannya secara negara itu sudah khilafah.
Dari tadi Pak Fadli juga bicara tentang Inggris.
Saya sudah katakan tadi itu konsep rule of law yang ada di sana.
Itu berbeda yang kita pakai.
Di mana negara itu memiliki satu kewenangan kalau di dalam apa yang dikatakan pemberian izin itu berbeda dengan due process itu adalah.
Kalau ada perampasan liberty.
Property dan life itu yang menyangkut harus diberikan dia itu.
Dia berikan semua proses hak-hak sebelum sampai ke sana.
Jadi kalau misalnya kebebasan berserikat dan berkumpul itu kan liberty juga.
Jangan masuk prosedur dulu, Pak.
Dulu. Tidak, ini substansi. Silakan, silakan, silakan. Tidak, kalau dikatakan.
Kebebasan itu kan.
Bisa juga dibatasi kalau melihat bahwa.
Hak orang lain untuk berserikat juga terancam untuk mengemukakan pendapat. Nah, ini pembuktiannya dulu. Nah, coba jangan
Pembuktian itu, itulah nanti menjadi alasan pemerintah.
Tentu dia sudah melihat buktinya.
Apa yang Anda menyatakan tidak terlihat di masyarakat, tetapi pemerintah menyatakan melihat, perbedaan itu akan ada nanti di sidang. Pemerintah.
Pertafsir dari pemerintah sebagai penafsir.
Tentu saja penyelenggara.
Bapak ini kan menghindari.
bapak menghindari bahwa
Coba masuk substansi.
Kalau misalnya ada orang sudah jelas mengatakan bahwa dia tidak menginginkan Pancasila.
Apa yang Anda katakan di
Meskipun diberikan.
Semuanya ada ikut Pancasila, ikut Undang-Undang Dasar.
Semua akte itu bisa ditulis begitu untuk mendapat izin.
Untuk mendapat izin kan Anda begitu.
Tapi dinilai dari kegiatan.
Itu juga perbuatan-perbuatan.
Kenapa itu tidak diuji dihukum di pengadilan?
Siapa yang mau menguji?
Anda yang harus keberatan menguji itu.
Siapa yang keberatan itu yang mengajukan.
Maksudnya ini diajukan dulu ke pengadilan.
Karena ada undang-undangnya.
Ini bukan ruang kosong.
Itulah yang saya katakan tadi.
Kalau Anda memakai sistem itu.
Itulah yang dikatakan pola yang ada di negara hukum yang berasal dari Inggris.
Tapi kita yang berasal dari.
Bukan maksud Bapak.
Undang-undang itu sudah salah.
undang undang nomor tujuh belas dua ribu tiga belas itu sudah salah
Itulah yang harus diketahui.
Paradigmanya dia menyerahkan dulu.
Meminta dulu pemerintah turun ke pengadilan.
Itu bukan untuk menjamin kebebasan berserikat dan berkumpul.
Kalau negara dalam keadaan-keadaan tertentu.
Dia memberikan izin.
Kalau dia mendapat bukti, dia cabut dulu.
Baru dia yang menggugat.
Itu domainnya domain pemerintah.
Ya, artinya dia penyelenggara kedaulatan.
Dia tidak bisa kita sesamakan misalnya dengan individu.
Dari sudut fungsi ya.
Dari sudut fungsi.
Dia menjaga ketertiban.
Oleh karena itu dia tidak boleh melihat.
Dari sisi bahwa.
Sama seluruhnya ini.
Negara tidak sama dengan.
Salah satu yang menjadi masalah dari revisi itu adalah.
itu yang akan direvisi
Yang akan direvisi.
Jadi penafsirnya itu adalah pemerintah.
Pemerintah dalam hal ini.
Dan juga kebetulan.
Menteri Hukum dan HAM-nya.
Kebetulan orang partai.
Partai politik.
Ini yang menjadi masalah.
Tidak bisa kita bawa ke sana.
Tidak. Sangat bisa, Pak. Anda dengan sistem yang ada sekarang.
Tentu Anda kalau.
Bapak ini ahli historis.
Juga.
Perbuatan membuat hukum itu juga melalui satu proses.
Kita ini bukan ada kertas kosong, mari.
Kita buat hukum. Bukan dari falsafah.
Tapi dari satu perjalanan panjang sejarah kita.
Termasuk amandemen Undang-Undang Dasar 45.
Itu kan proses sejarah.
Tidak bisa dipisahkan.
Saya tidak mengatakan.
Ini textbook thinking yang seperti ini.
Yang membuat sulit karena pandangan tidak pernah mau. Loh, memang iya, Pak.
Jadi semua bersifat mutlak.
Itu yang menjadi.
Justru itu yang Justru bukan.
Anda yang menjadi Oke, sekarang gini.
Gerindra dan Demokrat tidak sepakat bahwa.
Domain kekuasaan untuk menentukan.
Sebuah ormas terhadap Pancasila.
NKRI dan seterusnya.
Itu tidak layak.
Jadi pemerintah mengajukan ke pengadilan.
Hakim itu adalah Ini kan ada, Pak.
Ini ada kamar eksekutif.
Biar kamar yudikatif yang menentukan ini.
Sekarang ini diambil alih oleh kamar eksekutif.
Itu kan bisa kemudian berubah kalau.
Kalau persidangan mengatakan tidak.
Artinya dibubarkan nih.
Ada proses hukum yang dijalankan.
Oleh yang orang.
Tapi hak dia sudah terampas.
Tapi kan perjuangannya begitu.
Ini seperti ayam dan telur.
Itu sudah ada undang-undang sebelumnya.
Dan untuk prasyarat itu.
Untuk Perpu itu.
Kan harus ada keadaan yang genting memaksa.
Kecuali kita ini sudah merasa terancam.
pancasila ini ada perpu
ini ada perpu
Ada yang mau ganti.
Ya, ukuran genting dan memaksa.
Itu kan subjektif.
Kita tidak merasakan tuh.
Ada kegentingan yang memaksa.
Subjektif dari sudut wewenang presiden kan.
Tetapi diobjektivisir ketika dibawa ke DPR.
Jadi kontrolnya itu di DPR.
Sekarang kan Anda setujui kan?
Jadi saya kurang mengerti Anda.
Hanya melihat dari sisi Anda saja.
Enggak, Roy Suryo kalau cara berpikir yang
kalau berendera menolak
Gerindra menolak. Kami menolak, Pak.
Tetapi DPR kan bukan hanya Gerindra.
Rakyat bukan hanya Gerindra.
Dan itu sekarang diterima.
Jadi itu kontrolnya sudah dilakukan beliau.
Jadi jangan kita melihat misalnya HAM itu tidak mutlak.
Tetapi batasnya itu adalah HAM orang lain.
Dan di sinilah peran pemerintah itu harus berjalan di depan.
Tetapi bisa diuji nanti.
Itulah yang dikatakan bahwa dia kemudian tindakan pemerintah bisa dibawa di peradilan tun.
Mekanisme ini yang sebenarnya kalau saja Undang Undang Nomor 17 tahun 2013 itu dijalankan dengan baik.
Jadi misalnya ada sebuah organisasi massa yang kemudian dituntut oleh pemerintah.
Bukti-bukti ada.
Saya yakin itu lebih bermartabat daripada pemerintah menangani dulu kemudian dilihat.
Bubarkan dulu baru kemudian Hakim. Cepat.
Saya kurang tahu lah Anda melihatnya dari sudut mana.
Tetapi kita memantau keseluruhan perkembangan itu kalau cepat.
Kalau demikian cepat.
Tetapi memakai undang-undang yang 2013 sudah bubar.
Bukan orang-orang baru di Indonesia ini ya.
Jadi menurut saya ini kan ada satu konteks sebetulnya.
Termasuk konteks pilkada DKI dan lain-lain.
Prejudice terhadap Islam.
Dan prejudice terhadap ormas Islam.
Dan ini kenyataan yang menjadi korbannya itu adalah ormas-ormas Islam.
Pandangan inilah yang dibawakan untuk memaksakan kehendak.
Ini yang selalu berbahaya.
Yang menjadi korban siapa? Ormas mana?
Kan baru satu nih HTI dan
Yang sudah pasti dan jadi korban, kita nggak usah bicara mengawang-awang. Ya, Yang
Yang dipermasalahkan ini soal mengubah dasar negara dan kemudian bentuk negara.
Ya, kan tidak ada yang mengubah.
Dia kan organisasi dakwah.
Tidak terbukti di mana pun.
Negara mana pun tidak ada.
Jadi di negara lain, di negara Islam juga Hizbut Tahrir.
Di Inggris saja bukan ada yang melarang, ada yang tidak.
Katakan tadi Inggris itu sistemnya berbeda.
Negara yang lain juga ada yang tidak melarang.
Anda tidak mau mengakui itu perbedaan kita.
Aman itu yang harus diuji, Pak.
Itulah sebabnya Anda harus bawa ke pengadilan.
Persis itu yang saya sampaikan dari tadi.
bawa ke pengadilan putus
Bawa ke pengadilan, putuskan di pengadilan.
anda yang datang ke pengadilan
Anda yang datang ke pengadilan.
demokrat melihat sebenarnya ini ada benarnya
perpu yang jadi undang undangnya ada benarnya
Karena itu mereka menerima dan kemudian memberikan revisi.
Ada benarnya tapi juga banyak salahnya.
Berapa poin yang salah?
Ada sekitar 4 poin.
Ada 94 poin dan ada penghilangan beberapa pasal.
Dan itu betul sudah melalui satu proses yang panjang.
Kami ingat juga meskipun saya dulu belum di DPR.
Tapi 2013 waktu itu ketika ini disahkan.
Itu sudah menunjukkan bahwa itu melalui satu proses dan kemudian.
Sudah melalui satu tahapan-tahapan yang ada.
Dan kalau sekali lagi, kalau itu hukum dijalankan dengan betul.
Dan tidak ada tafsir sepihak seperti yang ada pada perpu yang sekarang.
Semua aja akan jalan.
Tidak ada yang dirugikan.
Sekarang ini di samping penafsirnya adalah sisi pemerintah.
Kemudian hukumnya bisa sangat berat.
Ini sangat berbahaya kalau kemudian diterapkan semena-mena.
Apalagi mendekati tahun politik 2018 dan 2019.
Mungkin korbannya quote and quote baru satu.
Tapi akan ada korban-korban yang lain lagi nantinya.
Kalau ini tidak segera direvisi.
Gimana Pak Maura mau tambahkan?
Saya kira begini.
Kalau mau melihat ke belakang, apa yang dikatakan tadi ini.
Undang-Undang Ormas tahun 2013.
Di situlah kita merasakan, saya tidak a priori partai politik ya.
Bagaimana negara tidak hadir pada saat ada suatu ketegangan di masyarakat.
Saya terus terang aja.
Sangat longgar keadaannya dan kemudian tidak ada satu tindakan berdasarkan hukum.
jadi jangan anda ada contohnya
Konkretnya nggak?
Contoh konkret kita melihat bagaimana demo-demo yang dilakukan itu bahkan sedemikian liar.
pada waktu itu
Sambil memaki-maki juga presiden kan SBY.
Yang inilah, yang itulah kan.
Itulah yang saya katakan bahwa.
Justru itu kan kalau andai kata pemerintah itu cerdas ya.
Kemudian menggunakan undang undang.
Waktu itu sudah, makanya Pak zaman SBY juga lah.
Itu kan keluar aturannya.
Dan memang demokrasi kita begitu.
Kita tidak ingin menarik kembali demokrasi.
Ke demokrasi zaman dulu yang sangat tangan besi seperti sekarang.
Itu yang terjadi.
Demokrasi tidak ada tangan besi, itu sudah kontradiksi in terminis ya.
Demokrasi tangan besi tidak terjadi begitu. Sekarang yang terjadi orang.
Tetapi ada yang disebutkan pemerintahan yang efektif.
Kalau ada kekacauan itu atau di masyarakat.
Dia punya.
Kacau yang mana, Pak?
Anda tidak melihat.
Coba saya sebutkan dong.
Kacau yang mana?
Menurut saya Bapak kacau, menurut saya belum tentu kacau.
Ya, kalau saya melihat ya misalnya.
Ada, saya lihat juga di televisi.
Bagaimana tidak hadir negara di situ misalnya?
Anda melihat itu tidak sesuatu.
sekarang itu ahmadiyah diserang sekarang
Yang dulu, dulu. Ini.
Dia bicara tentang 2013 kan undang-undang itu.
Anda melihat itu nggak sebagai suatu hal?
Yang justru mereka haknya dijamin.
Tapi tidak bisa melakukan apa-apa.
Pemerintah saya melihat.
Itu ada relevansinya sama undang-undang ormas?
Bukannya itu.
Bagaimana kebebasan orang menyatakan ketidaksetujuannya terhadap orang.
Tetapi melanggar HAM orang lain.
Itulah sebabnya pasal 28J memberikan batas.
Batasnya itu adalah HAM orang lain juga.
Saya kira ini agak berbeda ya.
Contohnya nih sama sekali tidak ada kaitan dengan ormas ya.
Ormas apalagi yang menjadi korban sekarang misalnya Hizbut Tahrir.
Apakah Hizbut Tahrir menyerang yang lain?
Itu kan tindakan Contoh saya. Tapi
Itu tidak relevan.
Contoh Bapak itu tidak relevan.
Itu ada orang yang berbeda pendapat soal Ahmadiyah. Ya.
Kemudian yang menyerang Ahmadiyah itu tindakan melawan hukum.
Ya. Saya hanya memberikan contoh tadi karena Ini apa hubungannya dengan ormas yang menjadi korban?
Mas Roy merujuk Undang-Undang 2013 itu sebagai sesuatu yang benar.
Tetapi Anda melihat sendiri inefektivitasnya karena negara tidak hadir.
Bukan, bukan, bukan. Saya mau.

Soal misalnya hukuman yang di dalamnya ada ancaman pidana seumur hidup.
Kalau misalnya dianggap melanggar, tidak sesuai dengan dasar negara dan lain sebagainya.
Bisa dihukum hingga seumur hidup.
Bukan hanya pengurusnya, tapi juga anggotanya.
Ini kan kita mau masih mencoba untuk.
Kembali ke masa lalu, Mas. Ya.
Kita masih mencoba untuk menyembuhkan luka 65 nih.
Tapi dengan adanya aturan tertulis seperti ini.
Kemungkinan kejadian 65 bisa terulang lagi kan gitu.
Apakah ini kemudian bisa jadi pertimbangan bahwa ini yang harus di.
Ya, ini kan seperti kembali ke zaman dulu lagi.
Saya belum lahir waktu tahun.
Tapi kita lihat bagaimana dampaknya.
Selama puluhan tahun.
Bagaimana sebuah organisasi PKI itu dibubarkan.
Itu kita setuju.
Tetapi kemudian ada organisasi di bawahnya underbow underbow-nya.
Ya mungkin orang tidak tahu menahu.
Apa yang terjadi? Masuk kepada
Masuk kepada.
CGMI dan lain sebagainya.
Tidak disidang kemudian.
Tidak disidang kemudian tiba-tiba divonis.
Ribuan orang menjadi korban.
Dan ini yang bisa terjadi lagi.
Dengan aturan yang ada ini.
Jadi ini kembali.
Saya tidak melihat begitu.
Di situlah saya kira Anda bisa percaya bahwa due process itu akan berjalan.
Tapi sudah kena dulu organisasinya, Pak.
Organisasinya kalau sudah jelas, Pak.
Anda berbeda kita karena Anda mengatakan tidak ada dia mau mengganti Pancasila.
Tapi secara transparan ada rekamannya.
Anda tidak mau mengakui itu perbedaan kita.
Aman itu yang harus diuji, Pak.
Itulah sebabnya Anda harus bawa ke pengadilan.
Persis itu yang saya sampaikan dari tadi, Pak.
Bawa ke pengadilan, putuskan di pengadilan.
Anda yang datang ke pengadilan.
Negara tidak boleh sama dengan saya. Ya kan?
Karena fungsi saya menjaga ketertiban.
Saya tidak sanggup.
Itu bukan negara, Pak, itu eksekutif.
Itu eksekutif yang
Dia adalah representasi negara.
Dia komponen.
Dia eksekutif yang kebetulan juga perwakilan dari partai politik.
Dia yang membawa apa yang disebutkan kedaulatan.
Suruh dia ke pengadilan uji.
Kalau memang melanggar, bubarkan, silakan.
Itulah yang saya katakan paradigmanya berbeda.
Paradigma beda karena.
Beda karena itulah yang saya katakan itu berada dari dunia yang lain yang dipakai di dalam undang-undang ormas di sini.
Itu berbeda dengan apa yang ada kita punya di Undang-Undang Dasar 45.
Enggak, saya kira itu tidak tepat itu.
Itu.
Historis saja. Lagi, ya. Historis.
Bapak yang tidak ngerti bahwa ini sudah ada, tunjukkan dong.
Kalau misalnya ini salah, salahnya di mana?
Dan itu untuk menunjukkan itu bukan berdasarkan feeling atau penafsiran sepihak.
Pengadilan yang menunjukkan.
Dan saya kira itu yang paling beradab.
Inilah yang disebutkan bahwa kita berbicara satu hal tetapi berada di dalam paradigma yang berbeda.
karena perbedaan kepentingan
Perbedaan kepentingan.
Bukan, tidak ada perbedaan kepentingan.
Perbedaan kepentingan dan sudah ada stereotyping dan sudah ada prejudice untuk mengambil satu sikap.
Yang penting lagi adalah bahwa kami dari Demokrat itu tidak ingin proses reformasi, proses demokrasi yang sudah terjadi itu kembali lagi. Prof.
Itu yang terjadi.
Jadi dulu Saya kira ini kemunduran.
Ini kemunduran bagi demokrasi kita.
Dan rezim ini juga menuju kepada satu sifat yang bisa mengarah kepada otoritarianisme.
Dan ini harus diingatkan.
Saya kira jaminannya ada di dalam Undang-Undang Dasar 45 seluruhnya.
Kecuali Anda mengatakan bahwa DPR sudah lumpuh, MK sudah lumpuh, pengadilan sudah lumpuh.
Kalau ini masih efektif, tidak ada caranya itu kembali.
Cobalah dilihat dulu.
Dari keseluruhan proses di mana Anda terlibat di DPR.
Apakah memang nampak presiden itu tidak dikontrol?
DPR. Tapi kan di DPR.
Itu mayoritas pendukung pemerintah ya?
Ya tentu saja itu dari sudut apa suara.
Tetapi Anda perhatikan ketika PDIP menang bisa disikut juga bahwa dia bukan ketua DPR kan.
Yang dimaksud.
Di masa lalu tidak begitu.
Bukan karena diciptakan undang-undang itu begitu.
Undang-undang pada periode sebelumnya.
Tetapi Anda bisa melihat bahwa yang memegang kedaulatan juga.
Bisa dikontrol dengan disisihkan bahkan.
Ya inilah makanya kami kemarin mengambil sikap yang sekali lagi sikap kami menghormati sikap yang menolak.
Karena ada mekanisme itu.
Kalau kemudian dihitung hitungan tadi.
Pasti kalah dan percuma kita nggak bisa melakukan revisi.
Dan kami menyatakan lebih baik kita menyatakan menerima tapi dengan revisi.
Itu dibandingkan dengan menolak saja tapi tidak ikut kemudian bisa ikut revisi.
Meskipun sekarang kita hormati juga.
Mas Fadli, kalau misalnya pemerintah mengeksersais undang-undang ini atau mengimplementasikan undang-undang ini kepada ormas yang dianggap, apa yang akan dilakukan Gerindra misalnya?
Loh, kami tentu akan menyuarakan sesuai dengan konstitusi kita.
Hak untuk berserikat dan berkumpul.
Freedom of association itu adalah hak asasi manusia.
Tetap kita akan suarakan.
Dan pada ujungnya kan nanti masyarakat yang juga akan menilai.
Judgementnya itu ada di sana.
Kalau masyarakat
Happy, ya ormas-ormas ini dibubarkan, ya tentu nanti yang melakukan ini bisa terpilih kembali.
Kalau mereka tidak happy ya tentu dia akan melihat partai partai yang menolak ini.
Saya kira ini tidak bisa dipisahkan dari politik ya, termasuk dari satu proses elektoral juga.
Ya karena di mana kita berada, keberpihakan kita di dalam persoalan-persoalan ini gitu.
Karena sebenarnya kita hari ini bicara organisasi masyarakat.
Sebenarnya bukan bicara soal masalah sosial nih.
Kita bicara masalah politik pada akhirnya kan.
Karena ruang pengambilan keputusannya ada dalam satu konteks politik.
Jadi benar apa yang dikatakan Mas Andi.
Jadi ini memang ujungnya ke politik.
Dan Perpu ini juga ditengarai itu dimunculkan karena mendekati.
Jadi bisa digunakan.
Karena pemerintah kewalahan.
Saya makanya mengkoreksi ya apa yang tadi di pandangan Prof.
Jadi artinya pemerintah yang dulu saja bisa hidup ya, zaman Pak SBY itu bisa hidup dengan Undang-Undang Nomor 17 tahun 2013 dengan baik.
Dan akhirnya organisasi-organisasi itu dimaintain.
Sekarang pemerintah tampak kewalahan.
Dan kemudian menciptakan seolah olah ada kegentingan yang memaksa padahal tidak.
Sehingga kemudian menciptakan satu perpu ini.
Padahal Perpu itu harusnya benar benar sangat genting untuk dikeluarkan.
Tidak semena-mena kemudian mengeluarkan perpu.
Dan pemerintah sekarang kewalahan lah.
kita kukur dulu pak
kita mengeluarkan perpu ini
Kita ukur dulu.
Yang mengeluarkan perpu paling banyak pada masa Pak SBY.
ya karena sudah sepuluh tahun
karena sudah sepuluh tahun
Evaluasi.
Baru 3 tahun.
Anda evaluasi dulu kegentingannya.
Kegentingannya yang saya maksud.
Kalau Anda mau objektif, Anda harus menilai semua.
Kalau ini saya belum bisa jawab sampai dengan nanti berakhirnya masa Pak Jokowi.
Berapa tahun, berapa perpu, Prof?
Kalau kita bercermin, bukan soal frekuensi dan jumlah.
Bercermin, kita harus berani melihat.
Jadi jangan hanya melihat orang lain. Ya.
Tapi berani juga.
Apakah memang sudah genting memaksa itu memenuhi apa yang disebutkan Mas Roy?
Dengan seluruh perpu yang dikeluarkan Pak SBY. Ya, saat itu. Coba Jawab.
Ya, misalnya.
Misalnya ketika perpu yang terakhir yang dikeluarkan Pak SBY.
Soal penentuan suara.
Apakah itu kembali ke perhitungan apa?
Individu atau parpol lagi waktu itu iya.
Bukan, 14 kira-kira perpu yang ada.
Sayang sekali waktunya sangat terbatas.
Ini akan jadi perbincangan yang kurang dari 3 jam aja kurang kayaknya perbincangan ini ya.
Tapi itulah yang sudah kita dengar.
Pembicara sudah menyampaikan pendapatnya.
Agak sedikit keras, tapi itu adalah apa namanya?
Ini kan namanya berdebat.
Itu sesuatu yang mafhum dalam negara demokrasi.
Yang menjunjung tinggi kebebasan berpendapat.
Bapak-bapak, sekali lagi terima kasih atas waktunya. Kita lihat perkembangannya seperti apa.
Mas Fadli dengan Gerindranya seperti apa.
Revisi yang dilakukan oleh Demokrat seperti apa?
Dan Pak Marwar, terima kasih atas masukannya.
Dan apa namanya, mudah-mudahan sih apa pun yang terjadi ini nggak akan makin ribet negara ya.
Dan di SK itu tak jelas sedikit pun apa sebenarnya yang dipersalahkan kepada kita. Kan luar biasa.
Tentang ormas menjadi undang-undang.
Rapat Paripurna Dewan Perwakilan Rakyat telah mengesahkan Undang-Undang Nomor.
2 Tahun 2017 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Pengesahan yang dilakukan melalui mekanisme voting ini meninggalkan sejumlah catatan.
Sebagian orang menilai undang-undang ini bertentangan dengan prinsip demokrasi.
Karena membatasi kebebasan seseorang berserikat dan berkumpul.
Terlepas dari berbagai motif politik yang mendorong undang-undang ini disahkan.
Kita perlu mengingat kembali bagaimana upaya pemerintah merumuskan undang-undang ormas.
Yang ada sejak pemerintahan Orde Baru sampai sekarang.
Undang-undang tentang ormas sudah ada sejak pemerintahan Orde Baru.
Produknya adalah Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1995.
Awal kemunculan Undang-Undang Ormas pada saat itu juga tak lepas dari berbagai polemik dan kontroversi.
Di antaranya, adanya anggapan undang-undang ormas akan membatasi.
Setelah Orde Baru runtuh, sejumlah ormas mempertanyakan relevansi Undang-Undang Nomor 8 Tahun 19.
Wacana perubahan Undang-Undang Ormas mulai bergulir setelah 15 tahun reformasi.
Di bawah kekuasaan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Pemerintah mengesahkan perubahan Undang-Undang Ormas menjadi Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013.
Ada 8 pasal yang diubah.
Memasuki era pemerintahan Joko Widodo, wacana perubahan Undang-Undang Ormas kembali mencuat.
Setelah adanya gelombang aksi besar terkait dengan kasus penodaan agama.
Pertengahan 2017, pemerintah menerbitkan Perpu Nomor 2 Tahun 2017.
Disusul dengan pembubaran salah satu ormas Islam besar Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI.
Mencermati berbagai pertimbangan di atas, serta menyerap aspirasi masyarakat.
Masyarakat.
Pemerintah perlu mengambil langkah-langkah hukum secara tegas untuk membubarkan Hizbut Tahrir Indonesia.
Hingga akhirnya pada 24 Oktober lalu, Perpu tentang Ormas resmi disahkan menjadi undang-undang dalam rapat paripurna DPR.
Perjalanan panjang undang-undang ormas yang pernah ada di Indonesia.
Juga tak luput dari upaya pemerintah yang berdalih menegakkan undang-undang ini.
Sejarah mencatat sejumlah ormas pernah dibubarkan.
Oleh pemerintah sejak zaman Orde Lama hingga reformasi.
Beberapa ormas yang pernah dibubarkan oleh pemerintah di antaranya Masyumi dan Partai Sosialis Indonesia.
Keduanya dibubarkan pada 1960 melalui ketetapan presiden dan keputusan presiden.
Selanjutnya, Organisasi Pelajar Islam Indonesia.
Mereka dipaksa membubarkan diri melalui keputusan Presiden nomor 139 tahun 1999.
Berikutnya, Partai Rakyat Demokratik yang dibubarkan pada 1995.
Lalu, organisasi Gerakan Fajar Nusantara atau Gafatar yang dibubarkan pada 2015.
Yang terakhir, HTI yang dibubarkan melalui SK Menkumham 2000.
Polemik undang-undang tentang ormas telah memasuki babak baru.
Belum lama disahkan, wacana revisi sudah bergulir.
Produk hukum yang semestinya menjadi landasan.
Demokrasi Indonesia sebaiknya tidak dijadikan sebagai alat politik dalam mempertahankan kekuasaan.
Undang-undang Ormas dipertanyakan oleh sebagian kalangan karena dinilai menghilangkan proses hukum dalam pembubaran suatu ormas.
Bahkan kemudian ada yang khawatir undang-undang menjadi kendaraan pemerintah untuk bertindak represif terhadap organisasi yang tidak sepaham.
Lalu bagaimana respon mereka yang berkecimpung di ormas?
Malam ini sudah hadir Marsudi.
Suhud, Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, dan Ismail Yusanto, juru bicara Hizbut Tahrir Indonesia.
Bapak-bapak, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Marsudi, saya ke Bapak dulu.
Undang-undang sudah diketok oleh DPR.
Ada tiga fraksi yang menolak.
Sebagian besar mendukung dan mendukung dengan catatan gitu.
NU melihat bahwa.
Undang-undang ini on the track dan tidak membahayakan buat NU.
Dalam arti organisasi yang kemudian bisa saja sewaktu waktu dihilangkan eksistensinya oleh pemerintah.
Itu NU memandang bahwa undang-undang ini kenapa NU setuju.
Itu karena sesungguhnya undang-undang ini tujuannya untuk.
Menjaga traktat nasional kita atau perjanjian kesepakatan bersama kita.
Untuk berbangsa dan bertanah air.
Itu yang kita lihat.
Untuk itu, maka NU dalam rangka menjaga ini muahadah.
Menjaga kesepakatan bersama ini.
Maka NU sepakat untuk Perpu itu dijadikan jadi undang-undang.
Kita sekarang ke Hizbut Tahrir Indonesia.
Undang-undang sudah disahkan.
Yang tadinya Perpu kemudian ada langkah hukum yang dilakukan oleh HTI.
Itu artinya berhenti ya seharusnya.
Karena undang-undangnya sudah ada. Nah,
Apa langkah selanjutnya yang akan dilakukan?
Dan bagaimana Pak Ismail dan kawan-kawan di HTI.
Atau organisasi yang dulunya bernama HTI.
Melihat entitas undang-undang ini?
Jadi setelah keputusan di DPR.
Kita tentu akan melanjutkan ikhtiar hukum kita.
Itu dengan mengajukan uji materi setelah Perpu kemarin disahkan menjadi undang-undang.
Jadi saya kira kalau kita melihat posisi ormas ormas Islam.
Pada saat rapat dengar pendapat umum di Komisi dua.
Kita akan melakukan uji materi setidaknya terhadap beberapa poin yang sangat krusial.
Bisa saya sebutkan. Yang pertama adalah.
Ini saya kira yang sangat telak, yaitu dihilangkannya kekuasaan kehakiman di sana.
Kemudian yang kedua.
Oke, sebentar kita bahas ini dulu.
Bagaimana NU melihatnya?
Ini kan ada langkah yang sebenarnya sebagian orang mengatakan setback.
Dan ini yang kemudian terpapar sebagai.
Gunung es begitu dari undang-undang ini.
Bagaimana kemudian pemerintah bisa dengan tangan besinya membubarkan ormas.
Tanpa prosedur peradilan yang sudah diatur sebelumnya di undang-undang yang digantikan oleh undang.
Kan sedikit saya tambahkan.
Karena kita ini, kita sampai sekarang belum menerima surat SK-nya.
jadi kita yang memiliki sk badan hukum
Kita yang memiliki SK badan hukum.
Tapi surat pencabutannya itu nggak sampai kepada kita.
Nah, kita dapat itu dari notaris.
Karena kebaikan notaris memberikan kepada kita.
Lalu kita membaca SK itu.
Dan di SK itu tak jelas sedikit pun apa sebenarnya yang dipersalahkan kepada kita.
Kan luar biasa ini.
Jadi sudahlah pemerintah itu membubarkan tanpa pengadilan pun juga tidak.
Silakan Pak Marsudi, bagaimana tanggapan Bapak soal
Pembubaran bisa dilakukan tanpa persidangan.
bisa dilakukan tanpa persidangan
Peradilannya kan jelas nanti.
Itu seperti yang kayak gini.
Ketika nanti setia sudah dibubarkan saja.
Masih bisa nuntut di pengadilan.
Ketika mau sudah dibubarkan.
Ini masih dikasih hak untuk menuntut di pengadilan.
Artinya Mengkoreksi apakah itu benar apa tidak keputusannya. katanya.
Nah, gitulah kira-kira.
Kalau itu ternyata pemerintah itu salah.
Ya kalahlah itu pemerintah.
Kan dikoreksi itu namanya.
Koreksi itu hanya dari segi prosedur.
Kalau prosedurnya itu menurut pengadilan tun itu benar.
Prosedur berdasarkan undang-undang ormas yang ada.
Yang ada gitu.
Tapi tidak masuk kepada substansi.
Padahal persoalan HTI ini kan sebenarnya bukan persoalan sekedar prosedur.
Tapi juga substansi.
Substansinya itu apa salah HTI?
Itu tidak ada.
Nah, itu tidak dibahas lagi di dalam PT UN gitu.
Dari PTN itu hanya.
Makanya kita sebut pengadilan administrasi.
Menyisihkan pengadilan substansi. Nah,
Lawong orang melanggar lalu lintas itu.
Mau dicabut SIM-nya aja.
Itu ada pengadilan kok.
Nah, ini untuk urusan yang lebih besar kok nggak ada.
Itu sudah tidak make sense lah.
Itu menurut saya sudah tidak perlu lagi dibicarakan.
Sudah banyak sekali orang yang mengkritik itu.
Dan kalau ini dibiarkan.
Saya kira ini bukan soal HTI.
Tapi siapa pun itu bisa kena gitu loh.
Jadi ini saya kira akan membuat kita mundur ke belakang jauh.
Era otoritarianisme lahir kembali.
Ketika pemerintah menjadi.
Ini ada soal lagi.
Itu penafsir tunggal dari apa yang disebut sesuai dengan Pancasila.
Kemudian yang kedua.
Pemerintah juga yang punya kewenangan untuk membubarkan.
Tanpa diperlukan pengadilan.
Sedikit pun gitu.
Bahkan menyebut salahnya apa aja itu merasa tidak perlu.
Itu kan menurut saya sesuatu yang sudah.
Kalau dalam bahasa agama ya kezoliman luar biasa.
Gimana Pak Marsudi?
Karena ketika misalnya jelas.
Kalau ketika kita itu tidak merasa bertentangan.
Kenapa harus takut juga?
Lah kalau kita nggak melanggar itu,
Ya nggak akan dibubarkan.
Kalau dibubarin, ya kita lawan.
Tentu lewat pengadilan, wong kita masih dibuka juga di dalam pengadilan.
Kan gitulah kira-kira.
Tapi kan memang selama ini kita juga tahu.
Itu common sense bahwa HTI tidak mendasari.
Organisasinya berdasarkan Pancasila.
Karena itu boleh.
Dalam undang-undang kan boleh.
Berasas Islam itu boleh gitu.
Kalau dikatakan bahwa.
Hizbut Tahrir menyerukan khilafah.
Atau mendakwakan khilafah sebagai bagian dari ajaran Islam.
Itu sudah dari awal.
Dan sejauh ini sudah lebih dari 20 tahun.
Itu nggak ada yang mempermasalahkan gitu.
Pancasila kan sudah ada dari kemarin kemarin kan.
Tahun yang lalu kan ada Pancasila juga.
Jadi kita ini sudah melewati berbagai pemerintahan loh.
Pemerintahan Megawati ada.
Kita Gus Dur ada.
Tidak ada masalah.
Dan ini pun juga setelah Pilkada DKI.
Sementara Pancasila kan menganut demokrasi.
Baru satu aja contohnya sudah bertentangan.
Poin-poin yang kemudian jadi keberatan dari undang undang ini.
Pembubaran tanpa persidangan.
Apa yang dimaksud paham yang bertentangan Pancasila.
Poin krusialnya adalah.
Apa yang dimaksud dengan paham yang bertentangan Pancasila?
Itu tidak jelas.
Di dalam penjelasannya.
Dikatakan di sana.
Paham yang tentang Pancasila adalah.
Clear sampai di sini.
Ini undang-undang ormas yang lama juga jelas.
Sampai di sini gitu.
Tapi di dalam Perpu.
Dalam Perpu ditambah lagi.
Yaitu paham lain yang hendak mengubah Pancasila dan UUD 45.
Ini dalam penjelasan loh ini.
Dalam penjelasan.
Nah, paham lain itu apa?
Padahal ini dalam penjelasan.
Penjelasan itu kan mestinya sesuai dengan namanya.
Tidak memberikan kejelasan.
Justru menimbulkan ketidakjelasan.
Nah, sebentar saya tambahkan.
Bisa mengundang subjektivitas.
Pangkal dari represif.
Otoritarisme karena pemerintah itu.
Akan menjadi penafsir tunggal dari apa yang disebut.
Melanggar atau itu yang bertentangan dengan Pancasila. Silakan.
Ya kalau intinya kan di situ itu tadi.
Tidak usah khawatir kalau tidak melanggar.
Apa yang telah kita sepakati.
Nah, yang masih diperdebatkan oleh beliau antara lain.
Kan beliau belum merasa salah karena tidak menganggap.
Kita sedang bicara.
Bertentangan dengan Pancasila.
Kalau merasa tidak melanggar ya nggak apa-apa.
Tapi kan kalau melanggar.
Ya pasti akan kena sanksinya.
Dalam sebuah rumah.
Hti merasa tidak melanggar nih.
Nah, iya kan ketika kalau perasaan saya. Kalau umpamanya.
Perasaan saya dalam argumen yang semacam ini.
Kan tidak melanggar.
Itu juga nggak pernah ditunjukkan di mana melanggarnya.
Ibarat vonis hakim ya.
Vonis hakim itu kan mengandung.
Di dalam ADART kita.
Itu di sana disebutkan ya.
Hizbut Tahrir Indonesia itu adalah gerakan dakwah Islam.
Ini dibolehkan loh.
Menurut undang-undang ormas.
Berasas Islam itu boleh gitu.
Tapi mengakui Pancasila enggak itu.
Saya teruskan dulu, Pak. Saya teruskan.
Jadi begitu dalam rumusannya itu.
Dalam negara kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasar Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar
Itu rumusan resmi dalam ADRT kita.
Yang saya lihat itu misalnya bertentang melawan tidak apa.
Demokrasi tidak sesuai dengan ajarannya.
Yang ditulis itu di website resmi sampean yang saya baca.
Demokrasi itu tidak sesuai.
Itu satu saja.
Sementara Pancasila kan menganut demokrasi.
Baru satu aja contohnya sudah bertentangan.
Pemerintah dipilih rakyat dan menjalankan mandat rakyat 32 tahun.
Dan kita sebut itu rejim otoriter, Pak.
dari tahun tujuh puluh an sampai tahun sembilan puluh delapan
Ya kita 5 tahunan kok, bukan 32 tahunan.
Ya enggak, artinya hal itu kan bisa saja terjadi.
Lima tahunan kita bisa pilih.
Hal itu bisa saja terjadi.
Partai-partai mau mencalonkan siapa.
Nah, artinya check and balance-nya saja sudah dari situ.
Ya nggak usah dipilih lagi nanti.
Kalau memang nggak gitu ya nggak usah khawatir gitu.
Yang khawatir banyak loh, Pak.
Bukan hanya HTI. 340, 300 ribu, 43.
Kalau itu hanya menyangkut HTI, selesai sudah.
Tapi faktanya di dalam RDPU Komisi 2.
Itu mayoritas dari 22 ormas yang diundang itu semuanya menolak.
Itu artinya mereka melihat rasionalitasnya itu nggak ketemu di dalam undang undang ini gitu loh.
Sangat penting gitu.
Apalagi kalau itu sudah menyangkut dakwah.
Ya kan, kegiatan dakwah dihentikan, dibubarkan organisasinya.
Ini kan berarti kalau dalam bahasa Quran itu bisa masuk.
Yasuddu an sabilih gitu.
Yang menghambat jalan Allah gitu.
Kegiatan keislaman yang bagus.
Sementara di luar sana banyak ormas yang
Ya macam-macam lah begitu.
Itu dibiarkan saja.
yang macam macam itu kayak gitu
Kita sudah tahu lah.
Tapi sebenarnya gini.
Masalah Hizbut Tahrir, Hizbut Tahrir kekerasan tidak.
Ya tidak mengakui Pancasila itu.
Nah, itu tadi kan.
Itu kan tudingan gitu.
Wong itu tidak disebut juga dalam SK-nya kok.
Kata-kata seperti itu.
Itu kan menurut ini, menurut ini, menurut ini gitu loh.
Oke, Pak Marsudi ada tambahan?
Kalau persoalan review yang tadi ditanyakan oleh Sampean.
Itu kan sekarang sudah haknya DPR.
Karena sudah diterima.
Pak Ismail, mungkin nggak nih akan ada HTI baru misalnya?
HTI baru ini mengatakan bahwa kami adalah organisasi Islam yang berasaskan Pancasila misalnya gitu.
Ini soal asasi boleh-boleh ditanya.
Padahal undang-undang itu membolehkan ada asas Islam.
Di dalam undang-undang ormas itu disebutkan begini nih.
Sampai saya hafal itu lafadznya itu.
Bahwa ormas itu berasas Pancasila dan asas lain yang tidak bertentangan dengan Pancasila.
Nah, di situ saya bilang.
Di dalam pembahasan saya masih ingat dulu.
Khilafiyah itu maksudnya bertentangan dengan Pancasila.
Parpol saja itu boleh berasas Islam.
Yang punya implikasi langsung terhadap politik.
Lah masa ormas tidak boleh?
Ormas itu tidak punya implikasi terhadap
Asas yang dikatakan asas Islam itu kalau bertentangan dengan Pancasila.
Di antaranya kan rakyat yang dipimpin oleh kejaksaan dan seterusnya.
Itu kan demokrasi.
Itu kan bertentangan dengan ismenya Hizbut Tahrir.
Pak, tadi saya sudah bilang bahwa Hizbut Tahrir itu berdakwah menyampaikan ajaran Islam.
Ajaran Islam macam-macam termasuk soal khilafah.
Khilafah itu ajaran Islam.
Itu ada kok.
Dalam Quran, hadis, dalam kitab-kitab para ulama, dalam sejarah hidup kita.
sejarah nusantara itu
Sejarah Nusantara itu khilafah itu juga ada.
Kita mau ingkari apa?
Kemudian yang kedua, bahwa ini persoalannya itu kan persoalan apa sebenarnya?
Apa ini persoalan kita bicara tentang Pancasila atau persoalan politik gitu loh.
Karena ini terjadi itu baru belakangan saja setelah huru hara atau setelah gonjang ganjing pilkada DKI.
Pilkada DKI di bawah-bawah ya.
Iya kan faktanya begitu.
kita dibubarkan delapan mei
Mei kita dibuka.
HTI ya, ini karena urusan pilkada DKI.
Kita baru dinyatakan mau hendak dibubarkan itu 8 Mei.
Setelah semuanya beres gitu.
Kita akan bahas lebih panjang lagi soal HTI dan apa namanya sepak terjangnya.
Karena hari ini kita bicara tentang undang-undang.
Mudah-mudahan kita bisa mendapatkan intisari dari pembicaraan kita tadi.
Terima kasih Marsudi, Pak Ismail atas waktunya.
terima kasih pak ismail
terima kasih pak ismail